Pemirsa, Anda penggemar kuliner bebek namun bosan dengan olahan biasa seperti bebek goreng atau bebek bakar?
Referensi kuliner kali ini mengajak Anda untuk menikmati olahan bebek yang berbeda seperti bebek asap pada liputan ini.
Yang kelezatan bumbunya meresap ke dalam daging serta aroma yang khas, sangat menggugah selera.
Rasanya yang lezat serta daging yang gurih membuat kuliner bebek disukai hampir semua orang.
Mulai dari bebek goreng, bebek bakar, hingga bebek panggang.
Namun, ada cara menikmati daging bebek dengan sensasi yang berbeda.
Bebek asap. Seperti apa prosesnya? Yuk kita intip sama-sama.
Sebagai bahan utama dipilih bebek muda jenis hibrid berusia 45 hari yang rendah kolesterol.
Bebek ini sudah diungkep.
Dengan bumbu kunyit agar tidak bau amis.
Haluskan semua bumbu, yakni bawang merah, bawang putih, merica, bumbu rahasia, cabai rawit, serta sere.
Lumuri bebek dengan bumbu secara merata di semua bagian.
Lalu, tutup dengan daun pisang serta aluminium foil.
Panggang sekitar 5 sampai 7 menit.
Sudah dilakukan oleh orang-orang Inggris dan negara di daratan Eropa sejak abad pertengahan.
Tujuan utama dari pengasapan pada masa itu agar daging tahan lama.
Namun di sini tujuannya untuk memberikan cita rasa yang khas yang berasal dari asap pembakarannya.
Jadi awalnya gara-gara suka bebek.
Sama mikir gimana ya menghadirkan khasanah kuliner baru di menu-menu Indonesia.
Ini jadi dibelah.
Kayaknya kalau di asap enak gitu. Kan ada smoked beef, kenapa nggak ada smoked duck?
Bebek pun matang.
Aromanya yang khas sangat menggugah selera.
Membuat saya tak sabar untuk segera menikmatinya.
Karena memang bumbunya meresap ke daging.
Dan yang paling penting adalah aroma khas dari asap serta daun pisangnya ini terasa.
Selain menawarkan kelezatan, daging bebek pun memberikan manfaat serta kandungan yang baik bagi kesehatan.
Salah satunya adalah kesehatan kulit karena mengandung lemak yang cukup tinggi sehingga memenuhi kebutuhan lemak dalam tubuh kita.
Karena kelezatannya, bebek asap pun menjadi referensi baru bagi para penikmat kuliner bebek.
Yang bebek asap gitu.
Kalau biasanya kan saya kalau ngeliat tuh kan bebek goreng gitu.
Ya unik juga sih, ya.
Unik juga lah.
Rasanya juga oke lah.
Unik juga sih karena di sini jual pempek asam.
Terus yang selama ini kita tahu kan biasanya cuma bebek digoreng atau kayak kremes gitu.
Tapi di sini unik karena ada bebek asap juga.
Dia dibungkus kayak aluminium foil gitu.
Rasanya enak sih.
Di rumah makan yang terletak
Di Jalan Lodaya, Bandung ini juga menyediakan pilihan menu serba asap lainnya.
Dian Permatasari, Bandung.